Karena menjadi sorotan sepanjang hari ini, bahkan sejak kemarin, bahkan juga hari ini sudah ada pelaporan kepada kepolisian terkait puisi yang dibacakan oleh Sukmawati Soekarno Putri ini.
Kita akan lihat bagaimana sudut pandang pimpinan DPR sebagai wakil rakyat terkait dengan puisi kontroversial Sukmawati Soekarno Putri ini.
Telah bergabung bersama kami melalui sambungan telepon Wakil Ketua DPR RI Fahri Hamzah. Selamat malam, Bang Fahri.
Selamat malam, assalamualaikum.
Waalaikumsalam. Ya, Bang Fahri, secara pribadi Anda sendiri melihat puisi dari Sukmawati Soekarno Putri ini seperti apa?
Apakah ini memang hanya sebuah ungkapan tentang pandangan kebudayaan saja seperti yang disampaikan oleh Sukmawati?
Ya, bisa saja beliau berpandangan seperti itu, tetapi memang pandangan-pandangan itu mengandung sesuatu yang
Oleh masyarakat itu memang dianggap sensitif ya.
Karena mempersoalkan azan, mempersoalkan jilbab, mempersoalkan hal-hal yang secara simbolik itu dianggap suci.
Dan dianggap bagian daripada sesuatu yang dihormati ya, dalam kehidupan kita di Indonesia ini.
Karena merupakan simbol daripada agama dan hal-hal suci lainnya.
Karena itulah kemudian.
Ketika itu dipersoalkan dan diperbandingkan dengan elemen elemen dari budaya kita.
Pertama-tama kesalahannya adalah ya karena dia membandingkan sesuatu yang nggak perlu dibandingkan.
Kan nggak perlu membandingkan antara agama dan budaya kan.
Dia kan selama ini berjalan seiring saja di dalam kehidupan kita di Indonesia.
Tidak saling meniadakan dan tidak saling mengejek begitu.
Apalagi kalau agama, agama itu kan permanen ya, karena dia ada dalam teks yang melekat kuat ya.
Kadang-kadang budaya mengalami perubahan, tetapi kalau agama itu kan tetap dia.
Karena itulah nggak bisa dibandingkan dan tidak harus diperbandingkan.
Karena itu sebenarnya yang saya dari dulu melihat kecenderungan Ibu Sukma untuk agak sinis.
Dengan agama itu memang nampak ya, beberapa yang saya lihat dari kalimat kalimatnya.
Dan mungkin beliau perlu banyak berdialog dengan kaum agamawan tentang kenapa dia menjadi lebih gelisah sekarang ini.
Dengan simbol simbol agama yang mungkin sekarang ini kelihatannya itu tambah dominan begitu.
Maksudnya tambah dominan bagaimana?
Ya misalnya sekarang kan ini orang kan lagi rame soal cadar, ya kan.
Lalu jilbab yang disebutkan di dalam puisi itu. Lalu azan, ya kan, dan lain-lain sebagainya.
Nah, lalu mungkin muncul dalam dirinya protes begitu.
Yang saya kira protes itu harusnya diomongkan gitu loh.
Didiskusikan dengan tokoh agama kah, dengan apakah, dan lain-lain.
Itu harusnya menjadi cara kita untuk menghadapi kegelisahan beliau.
Begitu. Dan itu.
Didiskusikan secara baik dengan yang lain.
Tapi kalau sudah keluar menjadi teks, menjadi delik, ini kan berbahaya dan wajar kalau ada yang melaporkan gitu.
Bang Fahri, kalau kita cuplik pernyataan atau kita kutip pernyataan dari Sukmawati Soekarno Putri sendiri.
Yang mengatakan bahwa ini adalah upaya dia sebagai seorang budayawati.
Menyelami pikiran-pikiran masyarakat Indonesia di pelosok-pelosok negeri.
Yang memang tidak mengenal tentang syariat Islam.
Jadi misalnya dia contohkan wilayah Bali, kemudian wilayah Indonesia Timur lainnya.
Yang artinya memang ini adalah ungkapan kenyataan memang tidak mengetahui tentang syariat Islam.
Dan kemudian di situ menyatakan bahwa misalnya suara kidung lebih merdu.
Jadi juga di situ kemudian ada pesan juga dalam sebuah baitnya.
Yang menggambarkan tentang agar masyarakat Indonesia tidak lupa dengan kecantikan asli Indonesia.
Karena memang ini disampaikan juga di momennya saat momen.
Sebuah momen fashion di sebuah daerah.
Ya kalau apa namanya agama-agama dan lintas budaya di Indonesia itu.
Sudah saling mengenal secara baik dan karena itu kita tidak pernah saling menghina.
Kita tidak pernah saling mempersoalkan eksistensi.
Kehadiran itu adalah harus diterima dan tidak saja di dalam konstitusi ya.
Tetapi dalam begitu banyak peraturan perundang undangan.
Eksistensi yang berbeda-beda itu telah dilembagakan dan dijamin keberadaannya begitu.
Sehingga tidak perlu bisa memakai dalil bahwa ada banyak kelompok yang tidak mengenal syariat Islam.
Dan itu agak mustahil juga karena Indonesia kan yang paling menonjol kan agama Islam.
Ya, mayoritas beragama Islam.
Nah, karena itu saya kira begini jalan keluarnya.
Karena ini kan jatuh delik dan muncul laporan.
Nah, sebenarnya lebih baik kalau Ibu Sukma itu mengambil pendekatan yang lebih komunikatif.
Untuk berdialog dan berdiskusi.
Supaya ini jadi pelajaran bagi kita bahwa ada wilayah-wilayah yang kita anggap sebagai.
Wilayah yang tidak.
Bisa lagi lah kita persoalkan.
Sebab kalau kita mempersoalkan, itu sama dengan kita mempersoalkan eksistensi kita sebagai masyarakat yang beragam.
Dan kalau itu yang dipersoalkan kan ini menjadi apa namanya struggle of existence gitu.
Jadi ini kayak mau saling meniadakan.
Nah, karena itu saya kira pendekatannya itu dari sisi beliaunya itu adalah mendialogkan apa sih sebetulnya yang.
Persoalkan.
Bang Fahri, kalau misalnya mengatasnamakan sebuah karya sastra maka seharusnya tidak menjadi persoalan.
Karena bukan sebuah pidato yang disampaikan secara misalnya meledak-ledak ataupun kritik sinis.
Tapi kalau ini adalah sebuah karya sastra, apakah masih bisa dipahami ataukah tidak bisa juga?
Karena itu menyentuh wilayah yang sensitif seperti yang Anda sebutkan tadi.
Ya, itu definisinya terlalu terang.
Apa namanya, terlalu kentara itu maknanya begitu.
Dalam puisi maksudnya?
Dan artinya kemudian kalau ada orang yang mempersoalkan secara hukum.
Orang itu juga difasilitasi oleh negara untuk mengajukan itu ke ranah hukum begitu.
Ini kan kita bicara kalau kita mau menarik keluar proses kreatifnya Ibu Sukma.
Itu kepada wilayah perdebatan akademik, kebudayaan atau apa gitu kan.
Tapi kalau sudah menjadi hukum kan kita nggak bisa hindari karena itu hak masyarakat juga untuk mempersoalkan gitu loh.
Tapi maksud saya daripada.
Ya, ini kritik sastra juga sebenarnya sih.
Ngapain sih mempersoalkan azan, mempersoalkan jilbab gitu dan membanding-bandingkan itu.
Ngapain, kan sudah ada itu.
Ya kan, itu kan seperti.
Itu kalau istilahnya itu.
Itu seperti mempersoalkan bahwa kita itu anak dan karena kita punya ibu.
Kan nggak boleh kita mempersoalkan ibu.
Karena kita sebagai anak sendiri lahir karena ada ibu.
Kan begitu ini anunya kan.
Kritik nalarnya gitu loh.
Jadi nggak perlu soal itu gitu loh.
Meskipun kita bisa ngomel sendiri di tempat diam-diam.
Tapi begitu dia masuk ke wilayah publik.
Nah, sekarang itu menjadi persoalan.
Jangankan itu ya.
Sekarang ini kita ceramah di dalam rumah ibadah kita.
Dan menggugat iman orang lain yang menjadi beda kita dalam rumah ibadah kita sendiri.
Tapi kemudian disebar melalui saluran sosial media.
Kadang-kadang itu menjadi persoalan.
Bisa menjadi persoalan hukum.
Padahal itu adalah persoalan iman, pendirian kita masing-masing. Kan.
Disampaikan di tempat yang tertutup gitu ya, di rumah ibadah sendiri.
Di rumah ibadah sendiri pun kadang-kadang itu jadi persoalan begini ya.
Antara dua iman itu pasti berbeda.
Karena itu dia muncul dua iman.
Antara dua agama pasti berbeda karena muncul dua agama.
Tapi kadang-kadang di ruang tertutup pun.
Kita berbicara tentang iman kita.
Kadang-kadang kita harus sambil mengkritik konsep iman dari orang lain.
Itu kadang kadang dianggap menjadi masalah.
Apalagi.
Keluar dalam media sosial begitu ya.
Apalagi kalau ini yang dibenturkan itu budaya dengan agama.
Nah, itu menjadi lebih memancing masyarakat melapor.
Jadi soal masyarakat melapor itu soal lain sebetulnya.
Dan itu adalah hak publik untuk merasa terganggu, itu adalah.
Dilindungi oleh undang-undang.
Difasilitasi oleh negara bagaimana cara menyelesaikannya.
Tapi yang saya bicarakan ini adalah.
Beliau dengan proses kreatifnya dan yang lain-lain nanti supaya kita mengambil pelajaran.
Sudahlah yang sudah kita saling terima, terima aja lah.
Nggak perlu dipersoalkan lagi. Itulah Indonesia gitu loh.
Kita nggak usah mempersoalkan hal hal yang sudah selesai gitu.
Terima kasih Bang Fahri Hamzah atas pendapatnya pada persoalan kontroversi puisi Sukmawati Soekarno Putri.
Pada malam hari.
Selamat malam, Bang Fadli.